Banyak masyarakat menanti mudik tahun ini usai tertahan 2 tahun akibat pembatasan pandemi.
Namun dalam penyelenggaraannya masih banyak yang perlu dievaluasi.
Di lini masa warganet banyak juga yang bersuara mengenai pengalaman mudik mereka pada 2020.
Kami bahas bersama Ismail Fahmi, founder Drone Emprit dan Media Karno.
Selamat malam, Mas Fahmi.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin.
Selamat malam, Mbak Vina. Nah, ini kalau.
Kalau dilihat kayaknya wajahnya wajah mudik ya, wajah habis mudik juga nih ya.
Jadi pas kayaknya kalau misalnya ngomongin soal mudik.
Mudik di lini masa sendiri sentimennya seperti apa sih?
Karena kalau dilihat mungkin berapa seminggu 10 hari ke belakang cukup menghiasi timeline nih.
Gimana pengalaman pengalaman orang orang yang akhirnya 2 tahun gak mudik, mudik juga tahun ini?
Ya betul, luar biasa itu percakapan.
Saya lihat itu ya kalau data dari tanggal 24 April ya sampai hari ini.
Puncaknya itu di tanggal 28 sampai tanggal 30 April, itu puncak percakapannya.
Tapi memang itu macam-macam ya yang bicara, ada unsur politik ya kita tahu kan.
Ada yang beberapa kandidat yang dilaporkan ya, mereka membuat program apa tuh mudik bersama dan seterusnya.
Tapi terlepas dari itu, kalau kita pisahkanlah cakapan oleh para buzzers dan para pendukung itu.
Publik sendiri banyak sekali yang mempercakapkan.
Dan saya lihat sentimennya cukup positif.
Dari sentimen itu total percakapan minimal saya dapatkan 650-an ribu percakapan itu.
Mereka melihat memang macet.
Tadi kalau dilihat macet kan banyaknya di Jakarta.
Habis itu setelah Jakarta kan lancar.
Beda dengan yang tahun-tahun sebelumnya zaman dulu ketika infrastruktur belum bagus.
Macetnya itu banyak tempat ya, exit dan seterusnya.
Jadi ini juga bisa memberikan impact ya, sentimen yang sangat positif terhadap penanganan mudik hari ini. Ya.
Oke, jadi dibalik drama-drama yang terekam di lini masa itu masih menyimpan harapan.
Ada sisi positifnya juga ya.
Kirain soalnya kan banyak yang mengeluhkan.
Aduh, macetnya berjam-jam, aduh nggak bisa ini, nggak bisa itu.
Tapi evaluasi yang paling besar, tentunya harus ada evaluasi ya kan dalam perjalanan atau penyelenggaraan mudik di tahun ini.
Di timeline sendiri, evaluasi yang dilihat dari percakapan warganet seperti apa, Mas Fahmi?
Satu hal yang saya tangkap ya, pada kita itu mengapresiasi kebijakan ganjil genap gitu.
Mereka merasa itu ada efeknya ya.
Paling nggak terbagi.
Terbagi antara mereka yang mau datang bersamaan atau mereka mikir-mikir nanti aja dulu deh gitu.
Jadi ada efek, ada dampak positifnya.
Kemudian juga pada saat arus balik kan.
Arus balik dikhawatirkan kan kemarin.
Tanggal 8, tanggal 9 itu tinggi banget karena ASN pada balik.
Tapi ternyata kan diperpanjang bisa work from home.
Ini juga bisa membuat arus baliknya itu tidak menumpuk kemarin.
Saya sendiri baru balik itu kemarin tanggal 8 itu dari Banyuwangi.
Saya rasakan aman.
Aman, lancar sampai Jakarta.
Ban meledos itu tadi malam juga aman juga gitu sampai di Jakarta.
Kemacetan masuk Jakarta juga nggak terlalu tinggi ya saya rasakan.
Dan banyak netizen juga melihat hal yang sama.
Beberapa bahkan mereka mengamati penanganan.
Tahun ini oleh Polri itu sudah jauh lebih bagus ya dari sebelumnya kalau mereka melihat.
Hanya memang jumlah pemudiknya itu luar biasa.
Jumlahnya pemudik luar biasa, mungkin karena impact salah satunya sudah 2 tahun ya.
Nggak pulang, kerinduan yang sangat sangat tinggi itu memuncak.
Pokoknya semua harus pulang.
Dan ini memang tidak bisa dihindari ya kemacetan yang.
Beberapa sampai membuat grafik ya.
Kemacetan itu hanya tinggi di Jakarta dan exitnya.
Setelah itu selesai.
Jadi grafiknya itu naik ke atas, selesai.
Habis itu landai.
Jadi ini hal-hal yang saya kira positif.
Penanganan berikutnya berarti yang perlu diantisipasi memang di daerah Jakarta, Bekasi, dan seterusnya.
Oke, jadi memang beragam ya warnanya.
Apa di lini masa itu pengalaman-pengalaman orang-orang.
Macet dan padat itu adalah hal yang tidak bisa dihindari.
Bukan arus balik atau pulang kampung mudik.
Namanya kalau nggak ada macet atau nggak ada padatnya kendaraan gitu.
Tapi kebijakan yang.
Diterapkan tahun ini.
Kemudian juga penyediaan infrastruktur.
Itu direspon sangat baik ya, Mas Fahmi ya?
Ya betul, itu responnya sangat positif.
Artinya tidak lagi kayak keluhan-keluhan sebelumnya ya.
Jalannya rusak dan seterusnya.
Hal seperti itu kan enggak, karena udah sangat lancar ya.
Kita terima kasih kepada pemerintah tentunya ya.
Dan hal ini berimpact pada review lah beberapa netizen itu.
Kemacetan, ramai di jalan itu bagian dari mudik.
Mereka sudah antisipasi.
Hal ini membuat mereka tidak lagi banyak mengeluh lah.
Oh, kok macet ya?
Kalau nggak macet, ya nggak mudik namanya. Ada.
Ada istilah semacam itu juga.
Dan itu membuat impact apa ya?
Sentimen positif terhadap mudik ini.
Oke, capturean capturean yang Mas Fahmi tangkap ini sebenarnya baik untuk evaluasi.
Karena tentunya ini kan menjadi tradisi setiap tahun ya kan.
Kalau tahun ini mungkin berjalan cukup baik walaupun tidak sempurna.
Ini bisa diambil untuk tahun depan ya.
Nah, mungkin salah satu yang juga bisa membantu bagaimana kelancaran para pemudik adalah dengan penggunaan sosialisasi informasi melalui media sosial.
Nah, apakah ini juga berjalan dan cukup mengakomodir kebutuhan para pemudik dalam memantau arus informasi juga tahun ini?
Media sosial sangat efektif, Mbak.
Karena biasanya netizen kan mereka sharing langsung live gitu.
Bahkan ada tendensi yang kreatif dan lucu.
Kadang-kadang mereka melaporkan sebagai seorang K-popers atau jadi apa itu anggota band.
Saya melaporkan dari mana kayak.
Nah, itu membuat jadi lucu.
Jadi orang akhirnya mendapatkan informasi, mendapatkan entertainment juga.
Dan di lini masa saya lihat ada beberapa klaster netizen yang sangat aktif memang.
Yang paling aktif itu dari timnya Pak Erick Thohir barangkali ya.
Dengan tagar hashtag Erick Thohir solusi rakyat.
Ya, saya nggak tahu ini kenapa kok jadi Erick Thohir solusi rakyat itu jadi muncul.
Terus kemudian yang kedua, tagar patuhi lalin dan prokes.
Saya kira ini dari kepolisian ya.
Dari pihak kepolisian.
Sosialisasinya sangat masif dan ini sangat penting.
Jadi mudik aman sehat 2022.
Mudik wajib prokes.
Jadi pihak kepolisian selalu menekankan kepada netizen atau publik supaya tetap pakai prokes kayak gitu.
Kemudian juga ada misalnya dari mudik sahabat Ganjar.
Kemudian juga Anies Baswedan.
Nggak banyak di situ.
Tapi di sini terlepas dari itu semua, netizen sangat menikmati.
Dan laporan-laporan live netizen itu yang sangat berharga.
Sangat membantu itu.
Oke, itu bisa menjadi tools lah ya.
Bekal untuk mungkin penyelenggaraan mudik di tahun-tahun berikutnya.
Pantauan di media sosial itu menjadi salah satu acuan juga bagi para pemudik untuk melakukan perjalanan ya.
Mungkin Mas Fahmi juga salah satunya termasuk yang terbantu itu tadi.
Terima kasih, Mas Fahmi.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat datang kembali ke Jakarta.
Dan terima kasih atas pantauan pantauannya.
Selamat malam, sehat selalu.